Kita beralih ke informasi kuliner.
Menyantap seafood atau hidangan laut seperti kepiting, udang gurita, atau kerang biasanya dinikmati secara terpisah.
Namun di sebuah rumah makan di Bandung, Anda diajak menikmati seafood ala Amerika, yaitu digelar di meja tanpa piring dan sendok.
Seperti apa rasanya makan gaya Amerika itu? Berikut liputannya.
Salah satu kedai seafood di Jalan Sadang Serang, Kota Bandung menawarkan sensasi yang berbeda.
Seluruh hidangan seafoodnya disajikan di atas meja tanpa piring. Kayak di rumah ininya bebas sih kalau mamanya makan kerang biasa.
Menu yang kali ini akan kita
Intip adalah seafood tumpah butter garlic.
Untuk membuatnya, sediakan butter, bawang putih, lada hitam, garam, merica, dan gula sebagai bumbunya.
Tak lupa kepiting, gurita, udang, kerang hijau, kerang darah, dan kerang tahu.
Sayuran berupa jagung, kentang, dan wortel sebagai pelengkap.
Bumbu yang sudah dihaluskan kemudian ditumis hingga harum.
Setelah itu, masukkan hidangan lautnya dimulai dari udang, gurita, kerang-kerangan, dan kepiting.
Jangan lupa siapkan alas plastik di meja.
Setelah hidangan laut masak, pesta seafood pun dimulai.
Tak perlu garpu, sendok, serta alat makan lainnya.

Jadi nggak ada sendok, garpu, ataupun perlengkapan makanan yang lainnya.
Jadi hanya menggunakan tangan dan bebas makannya seperti apa, jangan harap.
Di sini Anda bisa jaim. Kalau rasanya bumbunya meresap dan pedas.
Konsep tersebut dikenal dengan Louisiana Style, yaitu kebiasaan makan kepiting atau aneka seafood lainnya di Louisiana, Amerika, yang dihidangkan langsung di atas meja tanpa piring.
Gaya makan ini juga mirip dengan kebiasaan makan suku Sunda.
Berawal dari ide saya yang suka makan liwet kayak gitu, terus pengen nyiptain gimana kalau makan seafood dengan cara yang berbeda.
Untuk menikmati seafood tumpah ini cukup membayar Rp50.000 setiap 1 kilogramnya.
Dian Permatasari, Bandung.